Kita mulai yang pertama, ratusan siswa SMA Negeri 1 Mlonggo, Jepara, Jawa Tengah.
Senin pagi berdemo menuntut kepala sekolah mundur dari jabatannya.
Tuntutan para siswa ini merupakan buntut dari pingsannya belasan siswa.
Akibat dihukum di bawah guyuran hujan deras gara-gara terlambat datang.
Ratusan siswa SMA Negeri 1 Mlonggo, Jepara berjalan kaki sejauh 100 meter sambil membawa spanduk.
Mereka meneriakan yel-yel agar Gunawan, kepala sekolah SMA tersebut, mundur dari jabatannya.
Demo para siswa kelas 1 hingga kelas 3 ini mendapat penjagaan ketat dari anggota Polsek Mlonggo.
Menurut siswa, aksi spontan tersebut merupakan buntut dari kebijakan kepala sekolah.
Yang memberikan hukuman kepada siswa yang datang terlambat.
Berlari di bawah guyuran hujan deras pada Jumat lalu.
Akibatnya 11 pelajar pingsan dan 9 di antaranya bahkan harus dilarikan ke puskesmas dan juga rumah sakit.
Selain itu, sejumlah aturan yang diterapkan kepala sekolah juga dinilai janggal.
Dalam aksi tersebut para siswa ditemui Sekda Jepara karena kepala sekolah tidak berada di tempat.
2 tahun ini kita udah tertekan, kita udah diam, dan kita puncak-puncaknya untuk mengapresiasi isi hati kita.

Rekomendasi yang disampaikan Pemkab apa Pak ke Gubernur?
Karena apa yang dilaksanakan tadi kan itu sangat mengganggu para siswa.